Di usia-usia tersebut, mereka banyak memberikan perhatian pada isu misalnya isu kesehatan, isu perubahan iklim, kemudian juga isu korupsi.
Pendengar, Menteri Federal untuk Penduduk Asli Australia, Linda Burney, mengatakan.
Memang menunjukkan sesuatu yang relatif menggembirakan ya.
Kan mereka bisa terbentengi akidahnya. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, apa yang kita omongin dengan
Banyak-banyak kendala-kendala yang terjadi yang.
Masa persidangan 2 tahun sidang.
Treatment yang pertama kita menggunakan yang namanya deacidification tower.
Tapi dengan proses yang terbuka tadi, transparan tadi.
Harganya cukup mahal, dari Rp120.000 hingga Rp300.000.
Untuk bisa segera keluar ya dari situasi tersebut. Oke, jangan sampai ya justru ada daerah yang menutup-nutupi kondisi sebenarnya gitu ya Bu Nadia terkait dengan.
Ya, ya. Ini sesuatu yang nggak bisa dihindari, Mas Yudi.
Daniel Yuwantoro, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Makanya pakai bumbu kacang lebih sedap.
Entah karena tempat tinggal mereka, ketidakmampuan mereka membeli dalam jumlah besar atau berbelanja.
Kali ini saya mencoba untuk menggoreng beberapa lele.
Jadi dia mulai berhasil rebound dari sebelumnya 49,5 gitu.
Katanya terakhir lu SD ya make ya?
Jadi saya meminta supaya saya nanti akan mengajukan ke MK ini pasal ini.
Karena bukan tidak mungkin dari tempat ini akan lahir bibit baru atlet sepatu roda khususnya dari tanah Papua. Erlangga Wisnuaji, Muhammad Wahyudi, Papua.
Aksi di laut, aksi di kantor, aksi di MNP.
Aduh, itu apalagi tuh, padahal ditunggu-tunggu tuh prom, Kak.
Padahal aparat berjaga hanya karena itu.
Itu gimana sih Mas, posisi kasusnya itu gimana sebenarnya?
Fasilitasnya juga kan mencukupi banget tuh.
Dan berhak tampil pada Ironman World Championship di Kona, Hawaii di tahun.
Tapi juga punya sumber daya alam yang melimpah.
Di mana nanti yang kami perkirakan akan terjadi pertemuan antara Ketua Umum Koalisi Indonesia Maju.
Iya, seleksi kayak biasa, kayak
Atau flora normal istilah di kedokteran.
Berarti yang tadi naskahnya dihapus semua? Hapus semua, Ibu ya?
Nah lu pribadi tadi kalau lu nyebutin UPH, emang sebelumnya di daerah situ belum, lu nggak ngincer college lah apa high school lain selain UPH itu?
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore.
Nyalakan mesin dan putar handle gasnya.
Masjid yang berada di tepi hutan dan terlihat sangat sederhana ini.
Ini memang sideways tapi kelihatan di dekat support.
Dan untuk itu kita juga memakai hal-hal yang ganjil.
Dan katanya Pak Mahfud juga sebetulnya.
Awal dari gimana kenal dari basket, keluarga basket kayak gimana.
Punya dashboard monitoring perubahan perilaku.
Dan mereka sangat suportif sekali ke saya.
Dalam rangka mensukseskan kegiatan G20 tahun 2020.
Home Affairs are on the one page. We think an international education commissioner would be a really strong advocate for international students in Australia. Demikianlah tadi sebuah laporan yang disusun oleh Hannah Kwon untuk SBS News dan disampaikan oleh
Itu gue kelas 8 akhir akhir deh sebelum naik ke kelas 9.
Harga emas masih akan tetap bertahan dan terus melakukan.
Aduk rata dan diamkan selama 10 menit hingga bumbu meresap.
Masalah kesehatan jiwa menjadi salah satu problematika dalam kehidupan.
Itu untuk SEA Games Indonesia.
Slamet Suroso salah satunya.
Jadi jangan pernah nyebut World Olympic Academy, itu salah itu.
Yang mengkritik perang Moskow di Ukraina masih ditahan di penjara imigrasi Thailand.
Karena air ya hampir kira-kira penurunan sedikit hampir 2 cm sampai 3 cm.
Ada beragam pilihan menu roti bercita rasa manis dengan isian selai coklat, stroberi, kacang, hingga serikaya.
Karena saya cari dari dulu cari praktisnya aja.
Oke, karena sate kuahnya yang saya pesan sudah siap, sekarang waktunya saya icip-icip.
Dugaan kecurangan dan adanya.
Tapi kalau yang nggak paham, apalagi yang kemudian tergiur dengan kemudahan-kemudahannya untuk mendapatkan hal-hal yang sebenarnya belum bisa dia peroleh hari ini.
Bagi warga pantai itu pasti akan
Lalu perjalanan ke depannya selama kampanye hingga Desember mendatang, Pak.
Terus magangnya jadi apa, Gi? Menarik, menarik, menarik. Lu ngomong, Gi, tadi Gi, magang.
Hampir 20 tahun orang-orang yang kemudian dekat dengan Pak Prabowo kan itu kemudian tidak mendapatkan posisi yang
Dinas Pendidikan dengan Dinas Kesehatan untuk dampingi buka sekolah.